Busa yang menumpuk di aliran sungai Desa Jatipelem, Jombang mulai menyusut pada Selasa pagi.
Hasil penelitian sementara oleh Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Jombang menunjukkan.
Tingkat keasaman dan daya hantar listrik air masih memenuhi standar baku mutu.
Diduga busa tersebut merupakan limbah deterjen.
Selasa pagi, busa yang menumpuk di aliran sungai Desa Jatipelem, Jombang, Jawa Timur mulai menyusut.
Petugas Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Jombang meneliti air sungai di tiga titik.
Mulai aliran di atasnya, sumber busa, hingga aliran setelah busa.
Hasil penelitian sementara menunjukkan kadar pH atau keasaman dan daya hantar listrik air atau DHL.
Masih memenuhi standar baku mutu.
Berdasarkan pengamatan sekilas, busa diduga merupakan limbah deterjen.
Hasil penelitian lengkap masih menunggu uji laboratorium.
Tadi hasilnya sih 6,7 atau berapa ya.
Itu sih masih dalam range memenuhi karena parameter untuk pH itu 6 sampai
Masih dalam taraf memenuhi baku mutu.
Kalau dilihat sekilas sih, yang pasti memang limbah yang dihasilkan dari deterjen.
Cuman kan sumber deterjen kan macam-macam.
Ada yang dari domestik, ada dari industri.
Sebelumnya pada Senin malam warga dihebohkan oleh munculnya busa yang menumpuk setinggi 5 meter di aliran sungai Desa Jatipelem.
Busa tersebut muncul sekitar pukul 16.30 WIB setelah hujan deras mengguyur.
Meski berbau menyengat, busa yang memenuhi sungai sepanjang lebih dari 100 meter.
Tersebut justru menjadi tontonan warga.